Anda kembali di Newscast, saya akan lanjutkan bersama dengan tiga narasumber untuk memulai dialog mengenai RUU TPKS yang disoroti oleh Presiden Joko Widodo bersama dengan Bang Willy Aditya, Ketua Panja RUU TPKS.
Bang Willy, selamat malam.
Malam, Bung Reinhard. Baik, ada.
Bang Ade Irfan Pulungan, tenaga ahli utama dari KSP. Bang Irfan, selamat malam, apa kabar?
Malam Reinhard, apa kabar? Salam sehat selalu.
Dan ada Mbak Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara. Mbak Bibip, selamat malam, Mbak.
Oke, saya akan langsung mulai dulu dari
Ya, selamat malam Bang Reinhard.
Bang Willy, sudah ada pernyataan dari Presiden soal RUU TPKS yang dinilai oleh Presiden ini sangat urgent untuk segera disahkan.
Bagaimana kemudian Panja merespon pernyataan Presiden ini setelah ini, apakah kemudian akan ada lampu hijau RUU TPKS akan segera disahkan, Bang?
Ya, pertama Bung Reinhard, apa yang disampaikan Presiden tentu patut kita apresiasi.
Seorang Presiden Jokowi memiliki komitmen politik terhadap kekerasan seksual yang kita anggap hari ini mengalami situasi darurat.
Yang kedua, sebenarnya saya sudah selesai sebagai ketua panja, Bung Reinhard.
Kami minggu pertama Desember itu sudah menyelesaikan.
Pleno badan legislasi walaupun suaranya tidak bulat.
Sudah kami ambil keputusan, 7 fraksi bersepakat.
Satu minta penundaan fraksi Partai Golkar.
Yang satu menolak fraksi PKS.
Artinya ini di DPR tinggal diparipurnakan.
Nah, sebenarnya kemarin kenapa di sidang paripurna penutupan tidak bisa diparipurnakan?
Karena bamusnya sudah lewat.
Itu alasan yang
Timing ya.
Yang kedua, ini hasil komunikasi dengan pimpinan DPR itu.
Kami akan mengagendakan rapat paripurna di awal masa sidang bulan ini.
Di pertengahan Januari ini.
Dan melalui mekanisme Bamus nanti diputuskan untuk dibawa ke paripurna.
Ini sudah selesai kok, Bung Reinhard. Jadi.
Tinggal paripurna, ibarat orang nikah itu sudah ijab kabul.
Sebagai hak inisiatif dari DPR.
Tapi resepsinya tidak terlaksana laksana.
Koreksi ya. Memang Presiden mengatakan tadi Pak Dhani dari
KSP mengatakan itu dari 2016 iya, tapi kan periodisasinya kita.
Harus pahami di undang-undang pembentukan.
Peraturan perundang-undangan itu, kalau masa periodisasinya selesai 2019, 2014, 2019.
Maka kemudian dia diulang dari
Ini kan bukan undang-undang yang carry over.
Bung Reinhard. Jadi baliklah.
Kekerasan seksual ini setelah mati suri.
Sebelumnya, Bung Reinhard.
Ini Irfan tahu persis.
Jadi sebelumnya kan ini jadi hak inisiatif.
Dari Komisi 8.
Komisi 8 karena memiliki tugas.
Lain ini tidak jadi hak inisiatif mereka.
Baleg kemudian menarik.
Ini atas daster.
Usulan dari tiga fraksi, fraksi.
Partai Nasdem, fraksi PDI Perjuangan.
Dengan fraksi PKB, lalu kami bahas.
Ini cukup cepat prosesnya.
Agustus itu kami bahas.
Panja mulai sidang, Desember.
Sudah diputuskan naskah.
Akademik dan draft undang-undangnya.
Jadi ini sudah selesai.
Bung. Jadi ini tidak ada hubungannya.
Dengan periodisasi sebelumnya.
Jangan melihatnya secara.
Di DPR itu suatu hal yang
Perdebatan politik karena DPR.
Ini kan ruang politik. Ada yang
Bersepakat, ada yang menolak.
Ada yang mengusulkan, ada yang kemudian.
Proses ini dari awal.
Saya selaku ketua Panja mengedepankan dialog awalnya.
Sekian macam dialog, ini undang-undang.
Yang sangat besar.
Saya menerima masukan.
Terakhir saya terima itu.
Yang kemudian semua prosesnya.
Saya akomodir dalam.
Beberapa bentuk. Itu, Bung Baik.
Baik, Bang Willy, jadi kenapa kemudian belum
Disahkan karena ini kendala timing.
Saja ya, bukan karena ada.
Masalah substansi lagi di dalam draft.
Substansi sudah selesai.
Dan draftnya sudah ada.
Publik bisa akses semuanya.
Jadi tinggal diparipurnakan.
Sebagai hak inisiatif DPR.
Untuk kemudian dikirim ke presiden.
Kalau kita telisik betul.
Kita cermati betul.
Pidato presiden itu kan meminta.
Masukan beliau KL.
Untuk menyiapkan tim.
Dealnya sudah selesai sama Bung Irfan ini sebenarnya.
Karena sudah komunikasi.
Sudah dari awal kami mengatakan.
Bahwasannya political will DPR.
Dari eksekutif itu.
Botol ketemu tutup.
Yang frekuensinya sama.
Kami sama-sama memahami.
Ini darurat kekerasan seksual ini.
Respon dengan kehadiran.
Undang-undang tindak pidana kekerasan. Oke, baik.
Baik, baik, baik.
Sebelum saya ke Bang Irfan Pulungan.
Saya ke Mbak Bivitri dulu. Mbak.
Bagaimana melihat dari luar proses
Dalam RUU TPKS ini.
Sempat terganjal, kemudian ada kemajuan ya.
Kemudian sudah selesai dipanjat.
Tapi publik masih harus bersabar lagi.
Karena ternyata belum masuk ke dalam.
Belum disahkan di paripurna.
Apa yang Mbak Bivitri baca dari proses ini, Mbak?
Kan saya kira tidak bisa kita lihat sebagai
Tapi ada.
Fraksi di dalamnya.
Yang ternyata punya pandangan yang sangat berbeda-beda.
Mengapresiasi apa yang sudah dilakukan.
Oleh badan legislasi, tapi kita
Juga perlu perhatikan sesungguhnya.
Ada dua partai.
Yang tidak sepenuhnya setuju.
Satu bahkan menolak, yaitu Partai Keadilan.
Sejahtera, satu lagi minta untuk menunda.
Ya, fraksi Partai Golkar.
Jadi sebenarnya tidak bulat bahwa tadi.
Mas Willy mengatakan Baleg yang menghidupkan.
Kembali dan seterusnya. Saya setuju dengan itu.
Dan saya kira kepada 7 fraksi lainnya.
Kita bisa memberikan apresiasi.
Begitu ya. Namun demikian.
Saya melihatnya seperti itu tadi. Kita juga
Perlu perhatikan ada fraksi-fraksi.
Yang ternyata masih.
Kalau kita lacak bahkan.
Itu sebenarnya juga oleh.
Fraksi-fraksi yang sama. Konservatif.
Di DPR yang nanti kita harus.
Perhatikan pada saat pembahasan itu.
Nanti 9 fraksi akan bersama-sama lagi.
Plus sekarang dengan pemerintah nanti ya.
Ketika sudah menjadi.
Memasuki proses pembahasan begitu.
Alot lagi. Tapi yang jelas kalau
Kita fokusnya lebih dulu kepada proses.
Di Baleg kemarin yang.
Kami perhatikan dari luar adalah.
Dinamika ini juga sangat nyata.
Sangat kelihatan bagaimana pandangan yang konservatif.
Bahkan ingin memasukkan.
Pasal-pasal yang sebenarnya.
Tidak kompatibel kalau kita berbicara.
Itu satu ya.
Dari pandangan yang konservatif.
Tapi ada juga pandangan lainnya.
Seperti yang saya kira di.
Ditunjukkan oleh fraksi Partai Golkar.
Yang meminta untuk menunda itu.
Di satu sisi barangkali memang.
Menggambarkan kehati-hatian, tapi di sisi lainnya.
Saya melihat ada sebagian.
Anggota DPR, saya katakan sebagian ya.
Tidak seluruhnya, yang ternyata masih.
Tidak punya sense of crisis.
Bahwa kita sudah memasuki.
Situasi darurat kekerasan seksual.
Waktu dibahas di Baleg dalam prosesnya ya.
Situasi di mana RUU.
Undang-undang biasa begitu ya, yang
Tidak punya tingkat urgensi.
Yang tinggi karena 6 tahun.
Ini tertahannya.
Nah, jadi saya kira ini yang.
Perlu kita perhatikan bahwa.
Kalau presiden hanya satu.
Dengan saja kementerian dan.
Lembaga yang semuanya.
Akan bertumpu pada apa yang diputuskan.
Kita punya 9.
Kelompok yang pandangannya sangat berbeda-beda mengenai kekerasan.
Seksual. Oke. Ya, dan
Dan itu yang mewarnai dinamika.
Selama pembahasan RUU TPKS.
Sebelum sampai kemudian di.
Disetujui di panja. Saya ke Bang Irfan Pulungan. Bang Irfan,
Mungkin bisa menjabarkan.
Lebih jelas lagi ya.
Mengapa kemudian presiden
Melihat dan juga mendesak agar RUU.
TPKS ini penting untuk
Paling tidak dari.
Statement atau pernyataan presiden.
Yang kita bersama-sama.
Ada tiga poin yang.
Kita bisa terima gitu.
Adalah ini menjadikan.
Dan pemerintah, presiden.
Undang-undang sebagai.
Untuk bagaimana menjerat pelaku.
Dan memberikan perlindungan.
Kepada korban terhadap.
Kekerasan seksual ini.
Presiden sudah memberikan instruksi.
Kementerian Hukum dan HAM.
Pada Kementerian Pemberdayaan Perempuan.
Dan Perlindungan Anak.
Untuk segera melakukan koordinasi.
Dan komunikasi terhadap.
Presiden juga meminta kepada kami.
Gugus tugas pemerintah.
Untuk segera menyiapkan BIM.
Dapat masalah.
Agar bisa berkomunikasi.
Lanjut. Nah, tadi yang disampaikan.
Secara substansi ini sudah terkomunikasikan.
Kami juga di gugus tugas.
Sudah melakukan komunikasi komunikasi.
Apa yang perlu.
Kita diskusikan bersama.
Ini yang menjadi perdebatan.
Itu akan lebih.
Ada titik komunikasinya.
Jadi tidak lagi.
Inilah yang menjadi.
Keprihatinan kita semua.
Makanya beliau menyampaikan.
Bisa.
Gerak kan.
istilah istilah keperasaan seksual
Ini. Kita
Bersama.
Nasibnya sekarang.
Ini peristiwa-peristiwa.
Baik, Bang Irfan, tapi dalam pernyataan Presiden.
Tadi juga menjelaskan ya untuk segera menyiapkan.
Daftar inventarisasi masalah.
Yang tadi juga disinggung oleh Bang Irfan sendiri.
Terhadap draft RUU yang sedang.
Disiapkan oleh DPR RI ini.
Selama ini pantauan dari istana memang.
Apa saja kemudian.
Dim ya yang
Mungkin saja kemudian.
Ini menjadi kendala?
Di kantor staf presiden ya.
Pada bulan April.
Kemarin itu tahun lalu sudah.
Dan itu ada lima.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan.
Dan perlindungan anak.
Kami merumuskan atau berdiskusi.
Artinya satu frame berpikir.
Yang harus kita
Sampaikan kepada DPR karena.
Ini RUU adalah inisiatif DPR.
Dan kita juga selalu.
Ketua Panja dan pimpinan.
Selama ini terjadi tentang.
Ada dalam pembahasan-pembahasan.
RUU sebelumnya. Nah, RUU ini kan
Lebih dari 5-6 tahun.
Dirampungkan, tidak bisa disahkan.
Masih banyak perbedaan pendapat.
Ya, di
pada saat itu
Apakah di kalangan
Pemerintah sendiri pada saat itu atau di kalangan stakeholder gitu untuk bisa melihat lebih jauh.
Betapa urgensinya RUU.
TPKS ini segera disahkan.
Di Panja sudah selesai, tapi kita masih dengar.
Suara-suara penolakan juga masih.
Fraksi yang menolak PKS katakanlah.
Atau juga mungkin Golkar.
Nah, apakah ini sudah betul-betul bisa di
Lokalisir penolakan ini.
Dan bagaimana sekarang proses politik yang
Terjadi di DPR. Apakah tiga
Menunggu timing bamusnya saja.
Atau akan ada alot lagi?
Seperti yang nanti tadi diduga.
Oleh Mbak Bivitri. Tapi dijawabnya nanti, Bang.
Kita break dulu, kami akan segera kembali.
Bang Willy, meskipun saya secara
Mayoritas fraksi sebetulnya sudah sepakat.
Tapi masih ada yang kemudian menyatakan.
Suara penolakan atau meminta untuk ditunda.
Nah, ini seberapa besar nanti bisa
Berdampak terhadap proses pengesahannya.
Sampai nanti disahkan, Bang Willy.
sebuah perangkat yang
tapi ini adalah
sebuah perangkat yang

baru di dpr
bung renhar karena
Undang-undang yang juga ada penolakan.
Cipta Kerja contohnya ya.
Haluan ideologi Pancasila.
Yang kemudian berubah menjadi Badan Pembinaan.
Ideologi Pancasila itu banyak.
Aksi yang menolak ya. Jadi tapi.
Proses berjalan karena.
Kita tentu pertama mengedepankan.
Musyawarah mufakat, saya membangun dialog.
Tapi ketika tidak terjadi.
Akhirnya suara.
Mayoritas yang menentukan.
Sudah modalitas yang cukup.
Signifikan lah. Dan penolakan.
Walaupun ada, itu tidak relevan lagi. Karena
Sudah diambil keputusan.
Apakah kemudian ada
Dinamika lagi dalam proses pembahasan.
Kok saya melihatnya.
Timnya yang menyusun pemerintah ya.
Dan kalau sejauh ini.
Materi muatannya sama gitu.
Ini kan konco dewe.
Dengan Irfan.
Narsum kita juga.
Yang selama ini kalau kita.
Di dalam dimnya.
Masa presiden udah high juga masih legal.
Sebuah hal yang.
Jadi walaupun ada suara-suara.
Kata pepatah begini, Bung.
Tapi kolesterol tinggi. Gitu.
Kalau sudah turun.
Unsur pers dan timnya. Oke.
Bang Willy, ini ke depan akan berlangsung.
Sampai nanti akan disahkan.
Tapi sekali lagi sesungguhnya problemnya ini apa sih?
Bang Willy, kalau sudah selesai di panja.
Ini timing saja benar benar soal.
Waktu atau apa sebetulnya?
Kalau untuk diparipurnakan.
Dan memang waktunya.
Pak Dasko sudah statement.
Semua Cak Imin, Pak Rahmat Gobel,
Itu sudah statement.
Sama. Dan yang harus kita lihat adalah.
Ini yang awalnya luar biasa.
Teman-teman yang Bakti Fitri ini.
Apel siaga di DPR.
Di setiap lantai.
Ini sebuah perjuangan.
Yang hand in hand tidak hanya di DPR.
Masyarakat sipil yang luar biasa.
Komnas Perempuan, Komnas HAM.
Saya cukup apresiasi kepada.
Badan eksekutif mahasiswa yang terakhir.
Menggeruduk saya untuk kemudian meminta.
Bahkan mereka detail menyerahkan tim.
Segala macam gitu. Luar biasa.
Kita harus apresiasi sebuah.
Konsennya? Apa kendala?
Sebelumnya, itu yang sudah kita.
Selesaikan. Sebetulnya kalau kita.
Apa yang menjadi suara-suara miring itu satu.
Penakutan terhadap seksual.
Poulsen itu tidak ada.
Ini bukan undang-undang.
Masuk dari Free State.
Dan seks menyimpang. Itu.
Sebuah kekeliruan itu insinuasi.
Norma hukum materi muatan.
Yang menjadi pintu masuk.
Dari hal-hal tersebut.
Ini pure yang kita atur.
Yang bersifat behavioral.
Itu di ranah yang lain. Kita ingin nih.
Lex specialis. Darurat.
Kekerasan seksual ini membutuhkan.
Dua hal, Bung Reinhardt. Satu,
Aparat penegak hukum yang memiliki.
Legal standing karena.
Hukum yang ada sekarang itu.
Tidak cukup sebagai payung.
Hukum untuk aparat penegak hukum.
Menindak. Yang kedua,
Berperspektif korban karena undang-undang yang
Itu seberat apa pun menghukum.
Pelaku, kondisi si.
Si korban itu tidak bisa pulih serta.
Kita hukum si pelaku.
Tahun kita berikan.
Denda 100 juta.
Apakah kemudian si korban pulih?
Tidak. Maka kemudian.
Ini undang-undang yang memiliki.
Sebuah pendekatan yang komprehensif.
Untuk hak korban.
Keluarga korban dan saksi.
Jadi itu yang kami.
Tekankan bagaimana kondisi.
Hak sosial budayanya.
Karena apa? Traumatik itu ya harus.
Itu kan benar-benar hak azazi yang direbut.
Yang di Indonesia itu.
Korban yang sejauh ini menangani.
Yang berulang ya.
Ketika bahkan mereka.
Yang nggak tahan tuh.
Dianggap aib sama keluarga.
Dikucilkan, bahkan dipasung.
Itu sebuah hukuman yang
Maka konteksnya adalah kita.
Ingin di dalam undang-undang.
Rancangan undang-undang ini juga kita masukkan.
Literasi dalam proses pencegahannya.
Undang-undang penting, sangat penting.
Buatkan sebuah basis.
Literasi. Jadi kita harus sama-sama.
Relasi kuasa di dalam kekerasan seksual.
Itu harus kita selesaikan dengan literasi. Oke.
Baik, saya ke Mbak Bivitri.
Mbak Bivitri ada tanggapan apa yang tadi
Disampaikan oleh Bang Willy, termasuk juga Anda melihat.
Presiden yang sudah.
Buka suara ya soal ini dan memerintahkan.
Untuk kementerian lembaga, Menkumham.
Menteri Pemberdayaan Perempuan.
Dan juga anak untuk.
Langsung turun tangan agar mempercepat.
Proses pengesahan ini?
Oke, tampaknya terjadi ada kendala komunikasi.
Dengan Mbak Bivitri. Jadi saya ke Bang Irfan dulu.
Selama ini sebetulnya presiden.
Itu mencermati dinamika.
Bagaimana? Kita tahu bahwa dinamikanya.
Cukup dinamis ya.
Sampai kemudian sudah disepakati.
Nah, bagaimana kemudian Presiden mencermati
Pembahasan RUU TPKS selama ini?
Informasi masukan ya.
Dari segala macam.
Peristiwa kekerasan seksual yang
Kita ketahui bersama. Yang kedua,
Yang perjalanannya memang.
Kemarin dikatakan Mas Willy.
Mandek lah gitu.
Nah, berkembang berkembang itu menjadi.
Untuk dia bisa.
Melakukan apa katakan.
Semacam dorongan kuat.
Berikan dukungan kuat.
Kepada kita semua.
Baik itu apa.
Pemerintah yang dalam.
PR untuk bisa kita.
Bisa disegerakan pengesahan.
Nah, kami juga di apa di.
Perkembangan yang ada.
Jadi kepada presiden.
Atas pertimbangan-pertimbangan itulah.
Untuk segera disahkan agar.
Melakukan kekerasan seksual.
Kepada korban-korban atas.
Adanya kekerasan seksual yang dialami.
Tadi dijelaskan oleh Mas Willy.
Tidak hanya traumatik yang dapat.
Selesai misalnya pada.
Masa jera hukuman bagi pelaku.
Tapi pada masa-masa.
Trauma yang dia bisa alami.
Seumur hidupnya. Nah, ini bagaimana?
Seperti ini. Nah, itulah yang.
Juga pernah kami bahas.
Semua pemerintah, stakeholder ada.
Kami juga mengundang seluruh komponen.
Masukan, mendapatkan arahan.
Supaya apa yang menjadi.
Ketahui bersama.
Supaya lebih sempurna lagi terhadap.
Masalah-masalah kekerasan seksual.
Yang ada gitu. Nah, tadi.
Dengan asn dilakukannya.
DPR bisa segera.
Kita berharap semua.
Oke, Bang Irfan, bagaimana kemudian
Suara atau aspirasi.
Yang keberatan dengan.
RUU TPKS. Apakah itu juga menjadi bahan
Diskusi ya di
Istana atau juga menjadi pencermatan dari.
Presiden Jokowi karena ada dua fraksi.
Satu fraksi menolak, satu fraksi Golkar.
Bahkan meminta untuk ditunda terlebih dahulu.
Itu kan menjadi juga masukan dan rumusan.
Kita bersama. Ya.
Fraksi PKS memang dari awal-awal.
Sekali mereka menolak.
Diberlakukan RUU TPKS ini.
Dan itu sudah menjadi apa?
Fraksi Golkar kan kita.
Apa namanya dikatakan penundaan.
Baru akhir-akhir ini ya.
Melakukan dialog komunikasi.
Tidak ada hal yang
Ada perbedaan. Mungkin hanya.
Pertimbangan-pertimbangan tertentu di.
Internal mereka yang kita ketahui bersama.
Tapi itulah dari sebuah.
Ada di DPR. Kami menghormati.
Ruang-ruang politik yang ada di
MPR gitu. Dengan berbagai
Macam pandangan, perspektif.
Yang ada. Nah, tentu.
Kami di pemerintah untuk segera.
Memberikan rumusan, masukan.
Penyelesaian RUU ini.
Untuk bisa substansi.
Konsultasinya tidak lagi banyak ada.
Perdebatan-perdebatan yang terjadi.
Dalam pembahasan pembahasan secara formal.
Tadi kita juga sudah mendengar statement.
Dari Ketua DPR.
Sebagai pimpinan DPR.
Menetapkan RW ini sebagai hak.
Inisiatif DPR pada.
Sidang pembukaan DPR besok itu.
Saya coba kembali sapa Mbak Bivitri.
Sudah bergabung bersama dengan kami.
Oke, tampaknya masih belum bergabung.
Jadi kita break terlebih dahulu. Kami akan.
Segera kembali saat lagi untuk melanjutkan dialog.
Newscast akan segera kembali tetap bersama kami.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir.
Dari dialog ini saya langsung ke Mbak Bivitri.
Yang tadi sempat terputus, Mbak Bivitri.
Saat ini beberapa pihak termasuk
Kementerian juga tengah menyiapkan.
Daftar inventarisasi masalahnya.
Apa yang menurut Anda perlu
Untuk dicermati dalam proses ini dan.
Seharusnya setelah kemudian ada apa.
Dorongan dari presiden.
Ini menjadi momen ya.
Untuk mempercepat pengesahan RUU TPKS ya, Mbak?
Ya, ini momentum yang sangat baik.
Jadi saya kira kita sangat mengapresiasi.
Ya, apa yang dinyatakan oleh Presiden itu.
Nah, yang harus jadi prioritas.
Tentu saja supaya menjaga.
Jangan sampai substansi.
Tidak mencapai tujuan atau.
Apa namanya, intensi dari.
Kebutuhan kita akan RUU TPKS gitu.
Karena seperti yang tadi saya sempat katakan,
Kita juga menghadapi kelompok-kelompok.
Betul-betul sebenarnya tidak.
Sepakat dengan adanya.
Kekerasan seksual, seakan-akan tidak ada.
Kekerasan seksual karena yang
Dipermasalahkan adalah tindakan-tindakan.
Yang disebut sebagai.
Kesusilaan begitu ya. Padahal.
Kita bicara soal hal yang
Sangat berbeda karena kekerasan seksual.
Kita bicara soal misalnya.
Tindak pidananya saja itu yang.
Kita punya sekarang kan.
Terbatas di perkosaan dan pencabulan.
Padahal jenis tindak
Pidana atau jenis kekerasan seksual itu.
Sekarang begitu beragam sampai.
Ke ada namanya kekerasan.
Nah, itu kan harus bisa dikenal oleh.
Cara menangani korban.
Seperti yang kita dengar belakangan ini.
Misalnya ada tuh.
Orang tua korban yang
Diminta oleh polisi untuk mencari sendiri.
Pelaku kekerasan seksual.
Tentu saja undang-undang.
TPKS yang akan dihasilkan nanti.
Itu yang bisa mengatasi masalah-masalah.
Di lapangan seperti itu.
Sehingga daftar inventarisasi masalah yang
Saya kira harus betul-betul diperhatikan.
Adalah paling tidak tadi jenis.
Kemudian juga bagaimana.
Cara untuk melindungi.
Dan yang ketiga juga secara sistemik.
Menyiapkan semua perangkat penegakan.
Hukum kita. Jangan sampai mungkin.
Yang di Jakarta atau di Pulau Jawa.
Tapi yang di pelosok-pelosok ternyata.
Aparat penegak hukum kita tidak siap ya.
Sehingga terjadi penelantaran.
Atau reviktimisasi korban dan lain sebagainya.
Ini harus diperhatikan, jangan sampai kita.
Undang-undang kekerasan seksual.
Tapi ternyata isinya.
Tidak seperti yang kita harapkan.
Supaya benar-benar bisa menangani kasus-kasus.
Yang sekarang sudah semakin menggila.
Jadi fokusnya masih di situ.
Oke, baik, menjaga substansinya.
Bang Willy Aditya, terakhir ke Bang Willy juga.
Jadi ke depan ini akan berkoordinasi.
Dengan kementerian lembaga.
Apa yang akan dibahas dan.
Kapan kemudian publik bisa menunggu kepastian?
Dan juga pengesahan dari RUU TPKS.
Kita akan memparipurnakan ini yang jelas.
Tengah Januari ini.
Kita akan paripurnakan.
Setelah paripurna nanti dikirim surat dikirim.
Untuk diterbitkan Surpres dan Binda.
Nanti baru kemudian DPR.
Akan memutuskan di AKD mana.
Ini akan dibahas.
Apakah akan dikembalikan ke Papua?
Dikembalikan ke Komisi 8.
Yang seperti sedia kala dulu itu.
Atau kan dipansuskan.
Nah, itu terserah nanti seperti apa.
Kalau mau to be continue ya kembali ke Baleg.
Jadi prosesnya seperti itu.
Jadi tentu kami.
Bukan hanya mengawal, kita merealisasikan.
Ditunggu oleh publik.
Dan ini undang-undang yang.
Undang-undang yang pro korban dan sangat progresif.
Dengan adanya undang-undang ini.
Kita bisa lihat.
Peradaban Indonesia yang lebih maju.
Jadi benar-benar humanismenya.
Yang kedua adalah.
Apa yang dibilang Mbak Bi.
Fitri tadi, ini catatan.
Sejauh apa kesiapan aparat hukum?
Dan saya sangat apresiasi.
Sejauh ini tim gugus tugas.
Secara intensif melibatkan.
Aparat penegak hukum.
Mbak Bibit tadi.
Di Jakarta atau hanya di kota-kota besar.
Kan tipologi kekerasan seksual ini.
Kan tidak mengenal ruang.
Dan tidak mengenal jenis kelamin.
Jadi dia tidak terjadi hanya di kota, tidak hanya terjadi di pabrik, dia bisa terjadi di pesantren, dia bisa terjadi di layar kaca, seperti film Bumsel itu, Bung Reinhard, siapa yang akan menjadi bintang dari penyiarnya itu mengalami pelecehan seksual luar biasa.
Jadi kita membutuhkan itu. Jadi ini kerjasama bagaimana kemudian ekspresi dari dua hal ya. Satu, triarki. Mbak Bibit harus tahu kendala utama kenapa ini sulit untuk direalisasikan adalah patriarki.
Itu secara sosiologis eksis menjadi budaya kita. Itu mungkin dari saya, Bung Reinhard. Terima kasih. Baik.
Dan kita tunggu selanjutnya.
Baik, kita tunggu juga. Bang Irfan, terakhir dan singkat sebagai penutup juga, komitmen yang sama ya dari pemerintah untuk menjaga substansi yang tadi juga diingatkan oleh Mbak Bivitri.
Ya, kecemasan, kecemasan, harapan-harapan ataupun kekhawatiran yang tadi disampaikan oleh Mbak Fitri itu juga kita udah dari berbagai komponen lain ya.
Kita mendengar masukan kritikan ya, yang intinya.
Yang itu adalah kesempurnaan RUU ini.
Bisa diterapkan.
Memang tidak mudah misalnya untuk menyatukan persepsi dari berbagai macam sudut pandang, pemikiran kelompok ataupun orang perorangan gitu.
Misalnya kita ketahui banyak mengetahui Mbak Bivitri, peristiwa-peristiwa kekerasan seksual itu sudah masif.
Tapi yang secara datanya yang sampai ke pengadilan itu sangat kecil sekali.
Itu juga kami konsultasikan ke pihak Mahkamah Agung.
Kami pernah melakukan konsultasi ke pihak Mahkamah Agung.
Bagaimana misalnya cara penyelesaian penyelesaian di dalam pengadilan.
Apakah dibutuhkan secara spesialisasi terhadap penanganan kasus-kasus kekerasan seksual ini.
Ada keinginan-keinginan gini, Mas Reinhardt.
Misalnya apakah penyidikan atau tim penyidik itu ya benar-benar orang berkompeten.
Melihat kasus kasus atau tindak pidana kekerasan seksual ini.
Dan juga misalnya penuntutan.
Apakah misalnya di pihak kejaksaan memang semacam unit-unit yang khusus menangani masalah peristiwa-peristiwa kejahatan seksual.
Ini kan harapan-harapan supaya ke depannya.
Peristiwa terhadap tindak pidana kekerasan seksual ini benar-benar menjadi sebuah tindakan yang bagi pelakunya.
Diancam berat gitu.
Jadi tidak ada punya keinginan-keinginan untuk melakukan perbuatan-perbuatan seksual lagi.
Dan itu semua harapan kita.
Ibu Negara, Ibu Riana juga sudah menyampaikan pesannya kepada kita.
Kita sudah mendengar.
Dia sangat prihatin, dia sangat miris terhadap peristiwa-peristiwa yang selama ini terjadi.
Belakangan ini. Korbannya itu adalah lebih kebanyakan adalah wanita.
Inilah yang harus benar-benar kita sikapi bersama.
Dorong supaya segera mungkin RUU TPKS ini disahkan di DPR yang itu menjadi hak.
Baik, kita tunggu paripurna berikutnya ya Bang Willy.
Mudah-mudahan prosesnya lancar dan segera disahkan seperti yang diharapkan oleh banyak pihak.
Terima kasih banyak Bang Willy Aditya, Bang Ade Irfan Pulungan, Mbak Bivitri Susanti sudah bergabung dalam diskusi malam hari ini.